Masih di mana Menteri Kelautan dan Perikanan Susi Pudjiastuti menyampaikan dirinya siap jika ditunjuk lagi jadi Menteri Kelautan dan Perikanan oleh Presiden terpilih.
Namun jika tidak ditunjuk lagi, Susi mengatakan akan mencari pekerjaan yang lain untuk mengisi waktunya.
Nah, ini salah satunya justru akan menjadi wartawan ya ini Bu Susi.
Beginilah suasana open house Hari Raya Idul Fitri di kediaman Menteri Kelautan dan Perikanan Susi Pujastuti di rumahnya di Kompleks Menteri Widya Chandra, Jakarta Selatan, Kamis malam.
Ini merupakan open house yang pertama dilakukan Susi di Jakarta.
Di tahun-tahun sebelumnya ia melaksanakan open house di kampung halamannya di Pangandaran, Jawa Barat.
Dalam acara ini, Susi sempat bicara tentang masa jabatannya yang akan berakhir beberapa bulan ke depan.
Susi menyatakan siap menjalankan tugas jika seandainya dirinya ditunjuk kembali menjadi Menteri Kelautan dan Perikanan.
Namun jika tidak ditunjuk, Susi juga menyatakan siap untuk mencari pekerjaan lain.
Bahkan, Susi berencana menjadi wartawan media online atau membuat media sendiri.
Berandai-andai, kalau berandai-andai tidak, kita juga tidak tahu ya Pak ya. Ya.
Insya Allah kalau badan masih sehat dan Pak Jokowi memberikan kepercayaan penuh ya.
Saya akan lakukan.
Melakukan apa Bu setelah jadi menteri gitu nanti?
Akan balik lagi cari pekerjaan, jadi wartawan.
Iya, jadi wartawan online kan.
Followerku sudah banyak.
Jadi bisa bikin sushi.
Com ya. Nggak jadi YouTuber aja.
Youtuber, nggak bisa berakting kalau gitu.
Selama hampir 5 tahun menjabat Menteri Kelautan dan Perikanan,
Juga menyatakan masih memiliki banyak pekerjaan rumah yang belum terselesaikan.
Salah satunya adalah masih adanya illegal fishing.
Serta masih banyaknya aktivitas perdagangan dan keberadaan kapal yang belum terlaporkan.
Tim Liputan, CNN Indonesia.